Bisa dilepas. Udah.
Pak Al, saya permisi dulu.
Cepat sembuh ya, Pak.
Ikut senang banget dengar kondisi Al membaik.
Tante benar-benar bahagia.
Tante terima kasih sama kalian.
Sudah sangat membantu tante dan juga Al.
Terima kasih sekali lagi ya.
Dan Al pasti bahagia punya sahabat-sahabat seperti kalian.
Ya nggak apa-apa, Tante.
Saya juga nggak pernah merasa keberatan.
Nganter ke mana-mana, nemenin, gendong.
Ya bisa dibilang hitung-hitung.
Gak usah goda-godain depan Tante Rosa kayak gitu.
Ya gue udah kan latihan tante.
Bener gak belajar.
Aduh, kalian berdua emang kesayangannya tante.
Kami berdua memang sangat menyenangkan.
Kalian berdua pasti ingat, apalagi Michi.
Dari zaman dulu Al itu gak pernah punya sahabat.
Dia terlalu mandiri.
Selalu menyelesaikan permasalahannya sendiri.
But I know.
Dan kalian berdua datang menawarkan sebuah persahabatan yang sangat indah.
Ya udah kalau begitu sekarang kan kondisi Al bisa dibilang ada perubahan yang positif juga.
Oh ya boleh lupa.
Kita pikir kalian rumahnya di sini.
Iya, Tante, aku juga pamit pulang ya.
Tapi kalau misalkan tante butuh apa-apa, tante nggak usah sungkan, tante langsung hubungin aku aja.
Kalian tuh udah kayak anak-anak tante sendiri.
Tante, kalau gitu aku pamit dulu ya.
Ngaji tante, ini aku mau ambil tante.
Udah aku ngambil tas dulu ya. Boleh, boleh.
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
Nino.
Udah tidur.
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
nih aku tidur
Aku.
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
nih aku tidur
Aku.
nih aku tidur
Aku.
Aku.
kau mau ngapain
nih aku tidur
Kamu ngapain?
Ngambil surat ini.
Ngapain juga aku ngeliat hasil tes DNA.
Kan aku udah pernah lihat yang punya Rena.
Itu kenapa belum tidur?
Aku dari tadi ngeliatin kamu lagi tidur.
Sayang, tau gak sih aku udah lama loh.
Gak pernah dipeluk pas lagi tidur sama kamu.
Apa kecurigaan aku berlebihan ke Elsa?
Gagal lagi deh gue dapetin surat itu.
Kalau menurut aku sih.
Pasangan yang baik itu ya pasangan yang saling melengkapi.
Kalau menurut aku juga nih.
Pokoknya jangan sampai timpang aja.
Karena kalau sampai timpang itu berarti nggak saling melengkapi.
Misalkan pasangan yang satunya ini terus-terusan melengkapi pasangannya.
Tapi yang pasangan satunya malah jadi nggak melengkapi pasangannya.
Itu juga ngaruh nggak, Mbak?
Ya biasanya sih iya, Ki.
Misalkan nih si cowok ini kuliah sampai S2.
Ya bagusnya si perempuan ini juga kuliah.
Mau sampai S1 atau D3.
Jadi biar nggak terlalu timpang.
Kiki masih mampu gak ya kuliah?
Ntar diketawain orang lagi.

Asisten rumah tangga mau.
Kuliah.
kok kalungnya gak ada
Males banget gue balik ke apartemen lagi.
Saturasinya normal 98 dan tensinya 120 per 70.
Pasien semakin stabil, Dok.
Aldebaran, Bapak bisa dengar suara saya?
Bapak merasa pusing?
Itu normal ya, Pak.
Yang penting Bapak terus semangat, pasti bisa sembuh.
Suster, hari ini ventilator sudah bisa dilepas.
Pak Al, saya permisi dulu.
Cepat sembuh ya, Pak.
Sus, gimana keadaan suami saya?
bisa kembali ke belakang aja kan
Bu, untuk hari ini ventilator Pak Aldebaran sudah bisa dilepas.
Nanti setelah ventilator dibuka, Ibu bisa langsung mengunjungi pasien.
Terima kasih banyak ya, Sus ya.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu.
Papa juga senang.
Apalagi sekarang kamu udah gak sedih lagi.
Papa bisa aja.
Bahagiaku sangat sederhana.
Tak bisa diukur dengan harta benda.
Karena bisa menatapmu hingga hari senja.
Adalah kesempurnaan yang tiada tara.